Seperti apa kesiapan dan fasilitas yang ada di jalan tol yang sudah lama ditunggu-tunggu ini?
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
setelah mangkrak atau terhenti hampir dua puluh tahun sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Jalan tol yang menghubungkan Bekasi, Cawang, Kampung Melayu atau yang dikenal dengan nama Tol Becakayu ini.
Akhirnya resmi dioperasikan pada awal November 2017.
Dan saat ini saya akan melihat seperti apakah persiapan pembangunan tol Becakayu seksi 1 atau bagian pertama.
Dimulai dari pintu masuk Jaka Sampurna Kota Bekasi dengan menggunakan kendaraan.
Setelah mendapatkan izin, saya akhirnya berkesempatan menyaksikan tol Becakayu yang dibangun dan dioperasikan.
Oleh PT Kresna Kusuma Diandra Marga yang sahamnya sebagian besar dimiliki oleh PT Waskita Toll Road.
Dari pandangan mata, ternyata ekspektasi saya terhadap tol baru ini.
Belum sesuai dengan kenyataan.
Di tengah jalan masih ada tumpukan-tumpukan karung dan tiang lampu untuk penerangan yang tergeletak.
Meski dinyatakan sudah siap beroperasi, namun ternyata tol Becakayu ini belum sepenuhnya rapi.
Bisa terlihat di belakang saya saat ini masih ada tumpukan sisa-sisa batu kerikil di dalam karung begitu.
Dan juga di samping kanan saya masih ada beberapa tiang-tiang lampu yang belum tertanam atau terpancang sempurna.
Dan belum siap untuk dialiri listrik.
Itu terlihat dan juga menandakan bahwa.
Memang jalan tol ini ternyata belum sepenuhnya rampung dan belum sepenuhnya siap untuk dioperasikan.
Tol Becakayu menurut rencana akan dilakukan 3 tahap.
Dengan total jarak 23,76 km dari Tambun, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat hingga Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Tapi saat ini yang bisa digunakan hanya sekitar 8 km dari Pangkalan Jati, Jakasampurna hingga Cipinang, Jakarta Timur.
Sementara tarif masuk yang diberlakukan sebesar

Dioperasikannya tol Becakayu ini diharapkan dapat mewujudkan komitmen pemerintah untuk melakukan percepatan pembangunan infrastruktur.
Guna mengusung perekonomian nasional.
Arman Helmi, Jakarta.
Lantas bagaimana sebenarnya rincian keseluruhan dari proyek tol Becakayu yang baru saja diresmikan ini?
Berikut kami sajikan datanya.
Kita lihat ini adalah secara keseluruhan untuk proyek infrastruktur tol Becakayu.
Seksi pertama ini Casablanca.
Sampurna dengan panjang 11,9 km.
Sementara di seksi kedua dengan panjang yang sama.
Terbentang dari Jaka Sampurna hingga Durenjaya.
Kemudian dengan nilai proyek 7,2 triliun rupiah.
Masa konsesi dari proyek Becakayu ini sebesar ataupun selama 45 tahun.
Sementara untuk target keseluruhan selesai pada 2019 mendatang.
Dan diperkirakan volume kendaraan.
Jika sepenuhnya sudah selesai, tol Becakayu ini akan mampu menampung kendaraan hingga 300 ribu kendaraan per hari.